Bisa gak sih gak usah alay?
Thank you banget ya lo udah mau unblock gue di IG lo.
Dan gue udah banyak banget foto yang lo harus post di Instagram lo.
Gak usah kegeeran deh.
Gue upload foto-foto itu karena bokap lo yang minta.
Yaudah, gue telepon bokap gue.
Kenapa ya, Pak Regar?
Gimana ya Pak Regar ya?
Gak bisa lihat orang usaha dikit apa?
Gimana kalau saya naik taksi aja ya? Jangan, jangan.
Jangan, jangan Bu Nawang, jangan.
Sebentar aja kok.
Jadi cepat kalau ditambal.
Pasti di sekitar sini ada tukang tambal ban.
Itu tukang tambal.
Ban. Ah.
Yuk kita dorong bareng.
Saya bantu gimana, Pak?
Bantuin dorong aja.
Nah, di sebelah sini.
Iya,
Ya Pak, saya nggak
Ada orang anjing. Iya.
Tukang tambal ban.
Waduh, nggak muat.
Saya ini buru-buru.
Jangan kencang-kencang juga kali ngomongnya.
Masih lama nggak?
Ah, copet. Copet, Pak, copet. Oh, tas. Iya, tas saya dicopet. ini
Eh, tunggu dulu.
Apa?
Ngeselin banget sih usus goreng.
Kegeeran banget jadi orang.
Perasaan dia biasa aja deh.
Nah, lu nya aja ngepedean. Dikira mau nyamperin lu kan?
Ya kali, masa gue kegeeran sama usus goreng?
Enggak lah, dia yang kegeeran sama gue.
Lah, emang buktinya begitu.
Dia yang kegeeran sama gue.
Lo kenapa sih ngeselin banget?
Mau gue kasihin gelang?
Gue udah lama nih gak ngasih gelang ke orang.
Gak ada, kita kan sohib, gak ada gitu-gituan.
Thank you banget ya lo udah mau unblock gue di IG lo.
Dan gue udah banyak banget foto yang lo harus post di Instagram lo.
Thank you juga ya lo udah mau post foto sama gue.
Gak usah kegeeran deh.
Gue upload foto-foto itu karena bokap lo yang minta.
Yaudah, gue telepon bokap gue.
Ih, apaan sih, balikin.
Gue paling gak suka diancem ya.
Ya gak mau lah, ini dipikir sama netizen apa?
Gue yang kecintaan sama lo.

Lo yang kecitaan sama gue.
Gio kelihatan banget sih kalau dia suka sama Mel.
Bikin hati gue kesel aja ngeliatnya.
Tapi ke depan bakal berubah, lo bakal sweet sama gue.
dua.
Udah lemes banget.
Kalau pusing lemesin badannya, tangannya juga lemesin.
Lemesin ya. Oke, pelan-pelan ya, pelan-pelan lemesin tangannya. Nah, begitu.
Pergi nggak? Pergi nggak? Pergi.
Untung aja lo kabur, lo copet. Kalau enggak kenapa-napa juga sih.
Pak Regar, Pak Regar nggak apa-apa kan?
It's okay, nggak apa-apa. Saya udah biasa kok. Saya kan punya ilmu bela diri, jadi saya bisa melawan copet, maling, segala macam.
Pak, Pak, maaf ya Pak, Pak, maaf banget saya kan buru-buru, Pak. Motornya kayaknya udah deh, Pak.
Makasih ya, Pak.
Gue udah berkali-kali bilang sama lo, lo gak perlu sembunyiin apa-apa. Cerita sama gue, lo kenapa sih?
Kenapa gak tega?
Gue gak mau kalau Putri jadi ilfeel dan nganggap gue cuma manfaatin persahabatan ini demi nama baik keluarga gue.
Cit, jangan sembunyiin apa-apa dari gue.
Jujur sama gue, Cit. Cerita sama gue. Siapa tahu gue bisa bantuin lo.
Tapi Gue gak mau lo gak enak sama gue.
Gue udah anggap lo sahabat.
Bahkan lebih dari itu, gue anggap lo saudara gue.
Jadi buat apa lo nyembunyiin sesuatu dari gue, Cit?
Tapi lo janji gak bakal marah sama gue, Put.
Gue cuma mau lo suruh si cewek asongan itu jauhin pangeran.
Karena gue gak suka banget ya.
Kalau si cewek asongan itu deket-deket sama pangeran.
Ya pinter-pinter lo aja sih nyuruhnya kayak gimana.
Seluruh kampus bakal tahu kalau bokap lo tuh seorang koruptor.
Belum lagi followers gue yang banyak.
Gue yakin pasti lo gak kuat banget nahan julitan mereka.
Mel tega banget sih ngancem lo kayak gitu.
Gue tahu lo pasti gak mau ngelakuin apa yang Mel suruh.
Tapi gue juga nggak tahu harus kayak gimana, Put.
Gue janji gue akan cari solusi buat lo.
Lo tenang aja ya.
Tumben Putri narik Rizky.
Pasti ada yang mau diomongin.
Oh, atau mereka udah jadian?
Emangnya Rizky mau sama cewek kasar kayak usus goreng?